Ya, dari kasus ini memang muncul masalah bahwa bullying atau perundungan itu.
Nyatanya memang tidak hanya datang dari luar seperti di sekolah misalnya, tempat kerja.
Atau juga masyarakat, tapi nyatanya juga kadang datang dari keluarga sendiri gitu.
Nah, untuk membahas bagaimana sebenarnya menangani masalah perundungan dalam keluarga ini,
Sudah ada psikolog Elizabeth Santosa.
Iya, dan langsung saja kita sapa good morning Mbak Lizzie.
Kalau tadi melihat kasus yang sudah ada, mungkin kalau di posisi tersangka ini memang cukup dilematis.
Ketika akan mengadu terkait kekerasan yang dialami, kekerasan verbal, mungkin nanti akan diremehkan.
Dan tapi kalau didiamkan saja ini menjadi amarah begitu, apa yang seharusnya bisa dilakukan?
Jadi memang pertengkaran dalam suami istri itu udah biasa terjadi.
Dan verbal itu udah biasa menjadi senjata.
Dan dimulai dari, jadi itu seperti lingkaran setan.
Misalnya dimulai dari suami, lalu direspon oleh istri.
Lalu direspon kembali dan sebagainya gitu.
Memuncak gitu ya kan.
Sehingga apa namanya, mengundang amarah dan agresi.
Jadi kita mau katakan bahwa bullying itu nggak cuma dari fisik, tapi juga dari verbal. Verbal.
Dan verbal itu kan orang makanya katakan lidah itu tuh bisa kayak tajam loh.
Dan saya kebetulan baca transkripnya, serem juga sih.
Saya lihat gitu transkripnya, belum dengar rekamannya langsung gitu.
Dan di situ kita lihat ya sama-sama ya.
Yang dari transkrip yang saya baca ini.
Suara pria yang ada di sini sudah bilang, sudah memberikan sinyal.
Walaupun tidak dikasih tahu.
Langsung di apa namanya, ada verbal abuse lagi.
Tapi dia bilang, "Jangan, Bu, saya cuma bisa.
Jadi di sini tuh dia sudah memainkan perannya ini sebagai korban.
Dia menjawab, merespon tuh seperti tanda minta tolong.
Itu yang kalau kita lihat dari transkrip ini.
Berarti sebenarnya batas.
Kalau bisa dikatakan sabarnya itu udah habis gitu ya.
Dia sebenarnya sudah memberikan signal.
Signal Kalau lu melakukan lagi. Kalau Anda lihat dari transkrip.
Jangan tekan tombolnya terus.
Dia sudah bilang stop.
Dan harus dari perpanjang ini.
Tapi kan dari situ kan terus.
Nah, ini kita menganalisa dari transkrip. Transkrip. Transkrip.
Tapi apa pun yang sudah dilakukan, tentunya ini tidak menjadi alasan untuk memantaskan perilaku yang sudah dilakukan oleh tersangka ini terhadap korban.
Iya, ini di sini kita tidak menilai atau.
Karena sekarang netizen lagi bilang.
Bahwa si istri juga apa namanya memicu seakan-akan sepertinya dia layak untuk dibunuh.
Tapi nanti kita akan lanjutkan lagi Mbak Lizzie untuk membahas mengenai bagaimana seharusnya menangani posisi yang sangat dilematis bagi kaum pria ini sendiri ya.
Baik, dan Good Morning masih akan kembali seusai jeda berikut ini.
Tetaplah bersama kami.
Ya, terima kasih Anda masih bersama.
Good morning dan masih bersama kita psikolog Elizabeth Santosa masih membahas mengenai kasus yang terjadi di Bogor, Jawa Barat.
Nah, sebenarnya kalau kita berbicara mengenai kasus ini gitu ya.
Tadi kan sempat diungkap bahwa begitu dari transkrip yang meskipun belum jadi bukti ya.
Berdasarkan dari keluarga.
Saya mendengar pun gitu.
Mendengar apa rekamannya itu sungguh.
Saya sempat marah.
Ego saya sebagai laki-laki sempat marah gitu.
Ini perempuan gitu banget ya.
Gitu. Ini perempuan gitu banget.
Nah, sebaiknya memang apa sih yang harus dilakukan gitu ketika kita pasangan beda kepala, beda pemikiran.
Pasti egonya juga beda-beda meskipun kita udah menikah berapa puluh tahun.
Ego itu masih tetap ada sendiri-sendiri gitu.
Jadi laki-laki itu memang menuntut.
Menuntut bahwa wanita itu untuk hormat.
Dan menghormati martabatnya.
Sementara wanita menuntut biasanya untuk didengarkan.
Nah, sepertinya solusi yang terbaik adalah.
Kalau wanita marah ya.
Tapi juga marahnya.
Tapi tidak menyenggol itu harga diri, ego itu kan sangat merendahkan ya.
Karakteristik yang diserang.
Apalagi dengan sebutan-sebutan yang tidak pantas.
Ini yang clash.
Jadi wanita boleh aja bawel atau rewel.
Tapi selama bisa menghargai laki-laki.
Saya rasa semuanya harusnya idealnya aman-aman saja.
Hanya terjadi argumen sesaat gitu.
Seperti biasa yang kita alami dalam rumah tangga kita sehari-hari.
Dan kalau kita lihat juga pertengkaran ini tidak saja untuk akibatnya dari pasangan sendiri.
Tapi juga untuk anak.
Apalagi jika terjadi di depan mata anak sendiri begitu ya.
Jadi anak ini juga kan mereka melihat.
Anak kan role modelnya adalah orang tua ya.
Dan anak semakin besar itu dia tidak akan terlalu melihat bahwa.
Jangan, tapi dia harus lihat konsistensinya.
Sama perilakunya ini sejalan nggak sih?
Bilangnya katanya harus berdamai, harmonis, saling mencintai katanya gitu.
Tapi kok berantem kayak apa itu?
Quarrel kayak seperti itu.
Nah, itu kan berarti dia melihat ketidakkonsistenan. Nah,
Pada saat remaja ada kebingungan.
Nah, kalau ini jadi masalah, ini juga akan membawa trauma dan masa lalu yang pahit.
Ketika nanti anak itu dewasa nanti.
Dan berumah tangga juga.
Berumah tangga.
Ini jadi tidak pernah habis ini lingkaran seperti ini.
Nah, jika memang pada awal-awal pernikahan gitu misalnya.
Kalau kita balik lagi ke kasus ini.
Kalau pada awal-awal pernikahan pasti namanya cekcok.
Manis-manis itu kan paling cuma berapa bulan di awal.
Setelah itu sudah mulai muncul nih itunya.
Konflik-konflik kecil-kecil gitu.
Bersih-bersih rumah.
Gantian dan sebagainya. Nah,
Sebenarnya apa yang harus dilakukan gitu?
Untuk saling menghargai dan juga bisa mendengarkan itu.
Pada saat di awal kan memang cinta itu membuat kita kan.
Sebenarnya kita tidak ingin memanipulasi.
Hanya saja ketika seseorang penuh dengan cinta.
Hormonnya itu kan tidak bisa melihat segala sesuatu dengan clear saat itu.
Nah, saat itu lama kemudian tantangan-tantangan hadir.
Nah, di sini ekspektasi wanita dan si pria.
Suami dan istri ini benar-benar ditantang.
Dan perlu ada evaluasi.
Jadi dalam setiap pernikahan saya menganjurkan.
Kalau misalnya anniversary, ulang tahun pernikahan.
Setahun terakhir kemarin.
Adakah hal-hal yang sangat mengecewakan?
Baik secara pribadi.
Kepada si pasangan ataupun juga untuk rumah tangga yang lebih baik lagi.
Itu perlu dibicarakan.
Perlu ada momen-momen.
Di mana si suami dan istri duduk bersama.
Untuk mengevaluasi kembali.
Karena kalau enggak.
Itu biasanya akan numpuk terus.
Jadi itu kayak pola.
Kalau orang bilang tuh makan gak enak.
Nggak enak terus.
Setiap hari itu tidak akan pernah.
Kalau misalnya terjadi stagnansi.
Artinya tidak ada solusi.
Ini apa yang terjadi?
Kalau saya katakan dari awal.
Kalau bisa dilakukan sebelum usia pernikahan.
5 tahun itu.
Biasanya dilakukanlah mediasi.
Mediasi ini bisa lewat keluarga yang dipercayai.
Atau yang bersikap netral.
Ataupun juga misalnya ulama.
Siapa pun yang dipercaya oleh kedua belah pihak ini.
Dan kalau kita lihat kekerasan verbal ini.
Bukan kali ini saja terjadi.
Sebelum-sebelumnya mungkin ada apa?
Apakah memang tingkat ini juga
Didasari demografi profesi wanita.
Yang juga banyak menempati jabatan-jabatan tertentu.
Atau yang lebih tinggi begitu dari.
Statistically memang benar kita lihat.
Kalau Anda lihat juga dari transkrip ini.
Wanita ini dia mengatakan.
Saya ini kerja loh.
Ingat, saya kerja.
Saya mampu dan saya berkontribusi.
Nah, sepertinya ada ekspektasi.
Bahwa dia berharap suaminya.
Kamu harus lebih baik lagi.
Jadi ada ekspektasi bahwa.
Kalau dia kasih standarnya segini.
Dia harus lebih tinggi lagi.
Nah, ini yang menurut saya.
Ini perlu dibicarakan nih di awal.
Gitu ya kan.
Nafkah dan sebagainya.
Dan kontribusi ini.
Perlu dibicarakan sebelum.
Jangan itu yang kurang disadari juga begitu.
Itu konsepnya memotivasi.
Satu sama lain misalnya.
Lakinya penghasilan kurang.
Ayo, kamu pasti bisa lebih baik dari saya.
Dengan kata-kata ini mungkin.
Hasilnya juga akan berbeda gitu ya.
Kalau yang dikeluarkan.
Dengan kata-kata yang sangat kasar itu.
Atau kurang mengetahui.
Dan juga kurang mengkritisi.
Bagaimana mengkritisi perasaan.
Psikologi sendiri dari sang suami.
Lucunya ini jadi bisa dilihat.
Dari dua perspektif.
Dan saya alami sendiri.
Saya juga lihat dari klien-klien saya.
Jadi ada dua.
Ada wanita merasa dia sudah memotivasi.
Egonya memang sudah kesentil.
Jadi artinya memang punya masalah.
Bahwa dia tidak melihat itu sebagai motivasi.
Jadi bagaimana perspektif.
Ini pembelaan masing-masing ini.
Sangat subjektif sekali.
Menurut saya, Alfian.
Sama Lady ini.
Mengenai masalah memotivasi.
Untuk kasus yang ini kan kita tahu ya.
yang namanya memotivasi
Tidak mungkin bicara.
keluar kata-kata binatang dong.
Gitu, itu udah jelas sekali.
Itu bukan memotivasi.
Ini sudah terjadi.
Dan anak sempat melihat gitu.
Bahkan melaporkan pada tetangganya.
Apa yang harus diperbaiki?
Bukan anak melihat.
Dalam arti kata kasus pembunuhan tersebut.
Pasti ini anak ini.
Pasti sudah melihat.
Banyak sekali pertengkaran.
karena biasanya anak tidak melihat
Ini kan pasti kan sudah terjadi.
Dan itu nggak bagus sekali untuk.
Untuk mental anak.
Jadi anak ini.
Perlu di screening.
Kita pengen lihat.
Apa sih perspektif dia?
Jangan sampai dia punya perspektif.
Bahwa ada kekecewaan.
Terhadap rumah tangga.
Ke depannya dia tidak mau.
berumah tangga lagi
Kita harus clearkan.
Kita harus screening anak ini.
Karena kalau memang perlu diterapi.
Perlu juga terapi.
Tapi yang pasti.
Dukungan keluarga itu penting.
dukungan keluarga penting
Nah, terakhir nih.
Sekarang kan kasusnya.
Karena dia melakukan seperti itu.
Ya wajar aja dong.
Kesannya kan masyarakat.
Akhirnya menilainya seperti itu ya.
Bukan dalam arti.
Bukan disoroti kasus pembunuhannya.
Tapi lebih disoroti bahwa.
Padahal itu juga tidak benar ya.
Kita kembalikan lagi.
Prosedural dari hukum.
Hukum yang ada di Indonesia.
Janganlah kita juga menghakimi.
Kita punya prosedur hukum.
Apa yang benar.
Apa yang salah.
Dan juga hukumannya.
Tapi pembelajaran untuk kita.
Ya, itu dia.
Kita sama suami itu harmonis.
Penuh dengan cinta.
Bukan dengan kebencian.
Teman-teman lain gitu.
Atau pemirsa di sana.
Atau dalam keadaan rumah tangganya goncang-ganjing.
Ya, kita belajar sama-sama.
Bener nggak sih?
Berarti intinya adalah.
Dan juga didengarkan.
Baik, terima kasih Mbak Elizabeth.
Santosa sudah hadir di Good Morning kali ini.
Dan tentunya nanti kami akan hadir lagi.
Dengan informasi lainnya.